Ibu dari siswa SMP yang terseret ombak menangis histeris saat tim rescue Basarnas Banten menemukan jasad anaknya yang terseret ombak.
Jasad ditemukan 400 meter dari titik terakhir korban terseret ombak.
Proses evakuasi yang dilakukan Rabu siang sempat terkendala cuaca dan gelombang tinggi.
Sebelumnya, korban siswa SMP bernama Fauzan Nurrobi dinyatakan hilang pada Selasa siang saat berenang bersama tiga orang temannya.
Ombak besar menerjang, korban pun tak bisa menyelamatkan diri dan terseret ombak hingga ke tengah.
Sebuah tembok rumah di Desa Sukamulya, Kecamatan Pengantikan, Kabupaten Garut, Jawa Barat roboh pada Rabu petang.
Akibatnya dua orang warga yang tengah melintas.

Seorang balita berusia 3 tahun meninggal dunia, sementara sang bunda mengalami luka dan patah tulang dan langsung dilarikan ke rumah sakit. Oh iya. Ini.
Dinding setinggi 4 meter dengan panjang 10 meter ambruk usai diguyur hujan deras.
Korban melintas di lokasi saat hendak pulang ke rumahnya dari kunjungan ke rumah kerabat.
Seorang pelajar SMP di Kecamatan Tugumulyo,
Kabupaten Musirawas, Sumatera Selatan ditemukan warga dalam kondisi sudah tak bernyawa pada Rabu pagi sekitar area persawahan Desa Ngadirejo, Kecamatan Tugumulyo.
Saat ditemukan oleh seorang petani, tubuh korban terdapat banyak luka di bagian wajah dan tubuhnya.
Korban diketahui seorang remaja berusia 14 tahun, warga Desa Surodadi, Kecamatan Tugumulyo, Kabupaten Musirawas.
Diduga Dianto menjadi korban perampokan oleh orang tak dikenal.
Hal ini diperkuat karena sepeda motor milik korban tidak ditemukan di lokasi.